Dari Jakarta, saya ajak Anda untuk terbang ke Bali.
Sebagai salah satu destinasi wisata terbaik Pulau Bali,
Tanah Lot tidak hanya menawarkan keindahan alam dan juga nilai religius.
Instalasi seni modern dengan visualisasi tiga dimensi dan video mapping.
Sukses memukau ribuan pengunjung Tanah Lot.
Selain kemegahan Pura Tengah Karangnya,
Tanah Lot juga dikenal sebagai salah satu spot menikmati matahari terbenam terbaik di Bali.
Namun ketika sore beranjak malam, kemeriahan semakin kental terasa.
Tanah Lot dipenuhi beragam permainan cahaya memukau.
Ya, inilah atraksi video mapping dengan sentuhan efek multimedia modern dan syarat budaya.
Instalasi seni digital ini bertema After Sunset Illuminated Garden.
Atau dikenal sebagai tanah liat.
Event ini sukses menyedot perhatian pengunjung.
tanah lot memiliki beberapa perkembangan
Cosmic Tree salah satunya.
Pohon dengan ribuan untaian benang putih yang ditembakkan cahaya biru keunguan melalui video proyektor ini.
Membuat pengunjung bak berada di dunia hayalan.
Instalasi seni yang menampilkan fenomena awan, hujan, dan salju.
Karya ini merangsang imajinasi melalui animasi tiga dimensi.
Dengan visual efek dan tata suara memukau.
Untuk menghasilkan efek yang jernih dan dramatis.
Video proyektor dengan spesifikasi high brightness 25.000 lumens digunakan di tiap instalasi seni ini.
Di sini kami menggunakan lebih dari 11 unit proyektor.
Semuanya menggunakan teknologi laser.
Jadi tidak lagi menggunakan proyektor yang lampunya lampu bola atau bulb.
Tidak hanya dengan proyektor, lampu LED juga banyak dipakai di event kali ini.
sejumlahnya dikumpulkan dengan lampu led
Instalasi seni lain seperti Glow in the Dark Forest, Meteor Gate, hingga Light Tree.
Juga semakin menyemarakan suasana malam di Tanah Lot.